Kumaha? Karunya dong kalau nggak ada mitosnya.
Malam Minggu, aye pergi ke bioskop.
Pak RT. Pak RT.
Pokoknya Pak RT harus ambil tindakan, ya kan?
Iya, betul Pak RT.
Gini Pak RT, saya lagi dagang itu digangguin sama hantu Pak RT.
Iya, Pak RT, saya juga mau ngadu.
Kalau semalam saya itu juga diganggu sama para hantu.
Ada yang tepuk tangan.
Tapi kan di sana gelap.
Enggak, aku takut.
Udahlah, kita lihat aja.
Gak usah takut.
Gak apa-apa, gak usah takut.
Untung aja aku bawa senter.
gak ada siapa
gak ada siapa
gak ada siapa
gak ada siapa
Apa kok.
Kenapa kalian takut?
Terus siapa yang tepuk tangan?
Pak RT.

Malah tinggalin aku sih?
Aduh, Zara sama Mochi ke mana ya?
Serem banget.
Mochi, kamu lihat Adam?
Gak tahu, Tante. Iya, Tante.
Kita habis dikejar oleh nenek gayung.
Hah? Dikejar hantu nenek gayung.
Mana yang ngejar? Orang gak ada siapa-siapa kok sepi gitu jalanannya.
Iya, Tante, beneran.
Kita tuh harus sama Nenek Gayung.
Terus malahan sebelumnya kita ditakutin oleh kuntilanak.
Ah, kamu mah tadi kata dikejar nenek gayung, sekarang dikejar kuntilanak.
Ih, Tante, itu tuh beneran.
Adam, Tante lagi nyari Adam nih.
Belakang tante ada apa? Jangan nunjuk belakang tante ada apa?
Aduh, ngapain sih nepok-nepok, tunggu dulu napa?
Nih, saya lagi ngomelin anak berdua ini, tunggu ya.
Eh, kamu siapa? Hah?
Gak tahu apa orang lagi ngomel-ngomel anak kecil malah diganggu-gangguin, nepok nepok nepok nepok nepok nepok.
Mau dimandiin sama nenek gak, cu?
Nenek Gayung kabur.
Aduh, aduh, aduh, nyusruk deh.
Aduh, ternyata Adam.
Duh, Adam nih gimana sih kalau Tante Messi tadi langsung nyusruk mukanya nancep ke tanah bagaimana?
Loh, ada mama siapa?
Tadi aku dikejar-kejar kuntilanak sama pocong.
Banyak amat yang ngejar. Terus?
Terus aku kabur.
Aduh, Zara berarti ke mana ya?
Aduh, aduh, aduh.
Gini aja deh ya, Adam, kita cari Zara bareng-bareng.
Ada asap dari mana? Gas bocor.
Apaan tuh?
Manusia serigala.
Gak mungkin diem aja kan, Dam?
Ke mana kaburnya dah?
Gitu ya.
Kita kabur ke sini.
Iya Dam, ini namanya bukan kabur, tapi ngumpet Dam.
Aduh, aduh, aduh, gimana ya?
Apa lo?
Kok gak ketutup sih?
Iya.
Ya, ini sih dia bisa masuk.
Si Bu Ranti pakai nggak percaya.
Apalagi ketika bapak tua itu berkata.
Sebentar lagi akan malam Jumat.
Mimpi buruk itu akan menjadi kenyataan dan menyetani kamu seumur hidup.
Itu Pak Rete lagi girang apa lagi?
Eh, Pak Rete, kali bapak-bapak itu teh lagi stres.
Ngapain didengerin sih?
Mungkin dia baru ditinggal sama istrinya.
Atau mungkin dia teh banyak utang.
Stres dari mana, Bu Ranti?
Kalau itu mah saya nggak percaya.
Pak Rete kan rabun ayam.
Jadi kalau udah agak malam itu suka ngeblur.
Matanya suka kotokan.
Jadi kelihatannya dia hilang.
Nggak akan percaya.
Kalau belum terbukti.
Gak usah percaya sama mitos malam Jumat.
Eta mah gak ada.
Masa cuman yang ada itu cuman malam Jumat doang?
Terus malam Kamis, malam Sabtu, malam Minggu.
Karunya dong kalau nggak ada mitosnya.
Pokoknya Pak RT harus ambil tindakan.
Yebo.
Gini, Pak RT.
Saya lagi dagang itu digangguin sama hantu, Pak RT.
Saya juga mau ngadu.
Kalau semalam saya itu juga diganggu sama para hantu.
Yaitu diteror saya bersama Adam diganggu.
Napas saya Senin Kemis dan juga hidung saya kembang kempis.
Ketakutan dan hantu itu baru pergi pagi.
Karena mungkin dia habis pulang dugem.
Aduh, kok salah sih?
Ya.
Hantunya hantu harimau sama hantu apa gitu.
Mungkin dia takut kesiangan ya.
Jadi berangkatnya pagi.
Saya Jara sama Mochi pingsan karena ketemu sama nenek gayung.
Kenapa nempel mulu?
Takut ah.
Ada nenek gayung juga.
Ih, Pak RT.
Pasti ini ada kaitannya sama malam Jumat Kliwon.
Sebentar lagi kan malam Jumat Kliwon. Aduh.
aduh gimana ini
pak bu endang